Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri dalam pidatonya di penutupan Rakernas PDIP.
Menargetkan jika partainya menang pemilu 2024.
Megawati berjanji akan mempercepat pemindahan Ibu Kota Nusantara atau IKN.
Dengan mendapatkan kepercayaan rakyat, PDI Perjuangan memastikan.
Bahwa apa yang menjadi perhatian utama Presiden Jokowi.
Berkaitan dengan pemindahan ibu kota negara.
Hilirisasi industri sebagai sebuah jalan berdiri di atas kaki sendiri.
Dan percepatan pembangunan koridor strategis di seluruh wilayah Indonesia.
Melalui pembangunan infrastruktur akan dilanjutkan.
Bahkan kami sedang menggodok kalau sekiranya kami insya Allah menjadi menang.
Akan semakin.
Dipercepat karena kita berpengalaman setelah dua periode di pemerintahan.
Demikian halnya pembangunan sumber daya manusia Indonesia.
Menjadi bangsa yang tangguh dengan meletakkan penguasaan ilmu pengetahuan dan teknologi.
Serta menggalakkan riset dan inovasi.